Warga Solo menyebut Omah Lowo atau rumah kelelawar.
Karena lebih dari 50 tahun bangunan yang dulunya dihuni pejabat Belanda.
Dan menjadi gedung veteran ini tidak pernah digunakan lagi.
Sehingga dihuni oleh ribuan kelelawar.
Meski terletak di tengah kota, bila malam menjelang bangunan ini terkesan angker.
Karena tidak ada penerangan.
Namun kini gedung veteran atau Omah Lowo telah direnovasi dan dijadikan sebagai galeri batik.
Rencananya galeri batik di Gedung Veteran ini akan dibuka untuk umum pada awal bulan Oktober.
Namun karena masih dalam pandemi COVID-19,
Nantinya pengunjung hanya dibatasi 20 orang saja sekali tur.
Dan harus mendaftar terlebih dahulu.
Meskipun telah menjalani renovasi,
Bangunan gedung veteran ini tak ada yang berubah dari bentuk bangunan aslinya.
Bahkan pintu setiap ruangan masih utuh.
Dan saat ini setiap ruangan kamar dimanfaatkan untuk memajang koleksi batik.
Baik batik motif lama.
Maupun batik koleksi terbaru.
Lebih dari 50 tahun bangunan ini mangkrak.
Baru tahun 2016, rumah ini berpindah tangan ke salah satu pengusaha batik di Solo.
Yang masih keturunan dari pemiliknya.
Saya sebagai penggiat sejarah di Surakarta.
Sangat bersyukur sekali bahwa gedung ini.
Gedung yang ikonik lah ya zaman dulu sampai sekarang utuh kembali.
Sehingga generasi kita bisa belajar.
Dulu tuh apa kok kita bisa punya gedung seperti ini?
Nah, itulah makna sejarah bahwa apa yang kita punyai itu kita harus mengerti.
Di Sleman, daerah Yogyakarta, terdapat sebuah destinasi wisata.
Yang menyuguhkan berbagai ikon dari beberapa negara.
The World Castle terletak kurang lebih 29 km dari pusat kota.
Destinasi wisata yang berada di Desa Kepuharjo,
Kapanewon Cangkringan, Sleman, Yogyakarta ini.
Adalah sebuah destinasi wisata yang menyuguhkan beberapa ikon negara di dunia.
Seperti tembok besar Cina.
Dan sebuah kapal Flying Dutchman dalam film Pirates of the Caribbean.
Sejak dibuka kembali pada 8 Juli lalu,
Destinasi wisata ini menjadi andalan dan favorit bagi wisatawan.
Berada di bawah lereng Gunung Merapi,
Semakin menambah daya tarik pemandangan The Lost World Castle ini.
Selain bisa bersuah foto,
Wisatawan juga bisa bermain wahana permainan luge.
Atau dalam bahasa Jawanya yakni gledekan.
Berjalan dengan trek yang menurun menggunakan tiga roda dan tuas rem di tangan.
Serta untuk mengendalikan setir atau untuk membelokkan berada di kaki.
Membuat beberapa wisatawan tertarik dan tertantang adrenalinnya.
Untuk mencoba sensasi bermain luge atau geledekan tersebut.
Menantang adrenalin juga, seneng.
Intinya itu pengen senang lah untuk anak-anak gitu.
Tadi ada kesusahan nggak waktu mengendalikannya?
Ada, pertama kali ya, soalnya baru pertama kali ya Mas.
Terus waktu ini belok kanan, belok kiri itu agak kesusahan.
Dengan merogoh kocek sebesar Rp30.000 dan Rp10.000.
Untuk bermain wahana luge atau geledekan.
Anda bisa serasa berkeliling ke beberapa negara dalam satu kawasan.
Jika Anda tertarik untuk mengunjunginya,
Jangan lupa pastikan tetap patuhi protokol kesehatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.